Dan kami ajak Anda untuk kembali mengikuti jalannya sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang saat ini masih berlangsung.

Nah, penurunan ini sampai kita 120 hari.

120 jam ah.
Kemudian dibentuk dalam suatu kurva.
Kita lihat ini kurva bukan kurva linier.
Kalau dalam bahasa ilmiah ini bukan.
Ini sedikit parabolik ya.
Jadi kemudian kita membentuk.
Mencari regresinya ini.
Melalui kalkulasi matematis.
Sekarang paling mudah kita gunakan Excel.
Nah, kemudian dari sini.
Pada titik berapa?
Berapa jam digunakan tadi?
Untuk melepaskan sekian itu.
Melepaskan sekian sianida.
Ke udara itu berapa lama.
Jadi di situ di belakang.
Jadi kita temukan.
Hitung waktu dari situ.
Kita plot dari titik awal kita mengukur.
Waktu kita mengukur bahan ini di laboratorium.
Datanya masih ada.
Kita mengukur data itu.
Kita hitung dari situ ke belakang.
Kurangi sekian jam.
Maka kita sampai kepada.
Dari kita lakukan pengukuran itu pada jam.
Sekitar jam 10.
Berapa situ?
Jam 10.30 siang.
Sampai pada titik.
Ini titik yang kita dapatkan di situ.
Jadi itu simulasi menghasilkan itu.
Simulasi menghasilkan waktu itu.
Setiap perhitungan ada namanya simpangan baku.
Jadi untuk menjaga itu jangan keluar.
Kita buat.
Maka rentang itu jatuh kepada 16.30 sampai dengan 16.
Itu waktu intake.
Itu waktu intake.
Dihitung dari waktu, bukan waktu di.
Waktu di ini.
Waktu-waktu dihitung dari waktu kami mengukurnya.
Sampai ke belakang itu.

Jadi bisa disimpulkan.
Supaya tidak keluar tadi ada.
Ada dari itu.
Sudah tidak keluar dari rentang itu.
enam belas tiga puluh sampai enam belas empat puluh lima
Titik sebenarnya yang dapat dari perhitungan simulasi.
Lewat 39 menit dan 36 detik.
Itu yang bisa saya jelaskan.
Hari apa itu?
Ini karena hitung ke belakang.
Hari 6 Januari nih.
tanggal enam januari dua ribu enam belas
Hari Rabu 6.
Maka rentan waktu dimasukkan.
Maka rentan waktu dimasukkannya NaCN.
Ke dalam minuman kopi yang diminum oleh korban.
Berada pada rentan waktu 16.30 sampai dengan 16.40.
Itu hasil kesimpulan ahli ya.
Dari hasil simulasi pada hari Rabu tanggal 6 Januari 2016.
Percobaan yang percobaan dilakukan itu.
Dilakukan di Lapor. Dilakukan di Lapor.
Dilanjutkan yang mulia.
Saudara ahli mungkin yang umum dulu nih sekarang.
Disertasi Anda tentang apa?
Jadi judul disertasi saya di doktoral saya itu adalah.
Ya, demikian tadi kita saksikan bersama.
Sidang lanjutan kasus pembunuhan Mirna.
Dengan saksi ahli toksikologi yang menjelaskan.
Bagaimana cara kerja racun sianida?
Saksi ahli juga menjelaskan.
Cara melacak jejak racun sianida.
Juga ia mengatakan.
Bahwa pelaku ini merupakan.
Orang yang pintar dalam tanda kutip.
Dan kami akan bergabung bersama dengan
Yang berada di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Memantau langsung bagaimana jalannya sidang.
Ahli yang merupakan ahli toksikologi.
Sepanjang sidang berlangsung sejak siang tadi?
Yang sudah melakukan kesaksian.
atau memberikan keterangan
Sejak pukul 3 sore tadi.
Dan sampai saat ini masih berlangsung.
Sudah bisa ditarik kesimpulan.
Bahkan saksi Nur Samran Subandi.
Ini diakibatkan oleh racun.
yang terdapat dalam tubuh
Tubuh Wayan Mirna Salihin.
Yang tampak dalam lambung.
Dan juga organ tubuh lainnya.
Racun cyanida tersebut.
Sebanyak 297,6 miligram.
Dua kali lipat lebih besar.
Daripada batas terendah dosis mematikan.
Terhadap manusia dari sianida.
Yaitu 171,42 miligram.
Angka ini didapat.
Dari satu kali sedotan.
Yang diminum oleh Wayan Mirna Salihin.
Dari satu kali sedot tersebut.
Didapatkan 20 ml air.
Dengan total kandungan.
Sebanyak 14,88 gram.
Yang terdiri dari
Dan juga racun cyanida tentunya.
Dan tadi juga dijelaskan.
Terkait dengan ciri ciri sianida tersebut.
Di antara adalah memiliki bau yang sangat khas.
Yaitu berbau seperti almond.
Dan sangat mudah larut dalam air.
Bahkan sangat mudah larut. Ini.
Cepat dibandingkan dengan gula.
Ataupun juga garam.
Dan tadi saksi ahli sempat menyebut.
Bahwa si pelaku ini.
Tentu dalam tanda kutip.
Karena pelaku ini mengetahui.
Bahwa ciri-ciri sianida tersebut.
Bisa larut dengan cepat.
Dan akan mati.
Jika dilarutkan di air panas.
Maka sangat jelas.
Untuk melarutkan sianida.
Untuk menghabisi nyawa.
Dan tadi saksi ahli juga menyebut.
Bahwa reaksi terhadap tubuh manusia ini.
Terutama jika dimasukkan ke dalam tubuh.
Ini hitungannya maksimal.
Paling lama hanya 5 detik saja.
Dan akan langsung menginvasi oksigen.
Di dalam darah.
Sehingga tidak bisa memompa.
Oksigen ke dalam otak.
Sehingga maka terjadi simpul.
Atau kejang kejang begitu saat detik detik.
Dan tadi juga salah satu yang menarik.
Adalah dipertontonkan lagi.
Video setelah Wayan Mirna.
Setelah meminum satu sedot.
Dari es kopi Vietnam tersebut.
Saat akan dipertontonkan.
Kuasa hukum dari Jessica ini.
Tampak sangat keberatan.
Dan meminta keberatan terhadap majelis hakim.
Karena saksi yang dihadirkan ini.
Adalah saksi ahli.
Bukanlah saksi fakta.
Namun itu tetap saja dilanjutkan.
Dan dari video tersebut.
Dilihat atau dipertontonkan kembali.
Reaksi dari Jessica.
Setelah Wayan Mirna.
Mengalami koma begitu.
Ia tampak menggaruk-garuk tangannya.
Dan disebutkan lagi dari keterangan saksi ahli sebelumnya.
Atau dari Nur Samran Subandi.
Menyebutkan bahwa jika sianida tersebut.
Terkena pada kulit atau pada tangan.
Maka akan menimbulkan efek.
Gatal ataupun juga panas.
Tetapi sekali lagi.
Saksi ahli tidak bisa.
Menyimpulkan apakah efek gatal.
Dari rekaman tersebut oleh.
Namun dari pengalaman saksi ahli.
Yang beberapa kali menangani racun cyanida.
Yang biasanya digunakan oleh nelayan ini.
Biasanya memang ketika terjadi kontak.
Langsung dengan kulit ataupun pada tangan.
Akan menimbulkan reaksi gatal.
Dika, ini berarti kedua saksi kompak.
Saksi ahli ya.
Ini kompak mengatakan bahwa.
Mirna tewas karena ada racun cyanida begitu.
Dan tadi juga dikuatkan kembali.
Dengan mengatakan bahwa.
Ini bisa membuat tangan gatal.
Seperti yang ditampakkan dalam video CCTV.
Tangan Jessica ini.
Terlihat gatal dan garuk-garuk.
Apa tanggapan dari
Kuasa hukum Jessica.
Dika, sepanjang sidang berjalan ini,
Karena kedua saksi ahli sepertinya.
Ini cukup memberatkan Jessica sebenarnya.
Ya, dari sepanjang persidangan.
Yang digelar sejak pagi hari.
Sampai sore hari ini masih berlangsung.
Beberapa kali memang.
Otto Hasibuan, Kepala Tim Kuasa Hukum.
Dari Jessica Kumala Wongso ini.
Karena lagi-lagi tidak ada direct evidence.
Atau bukti langsung yang sangat menunjukkan.
Seperti apa detik sampai menit.
Ketika Jessica menaruh.
Racun cyanida itu.
Dan seperti apa bentuk
Dari racun sianida tersebut.
Di mana ia menyimpannya.
Namun jika kembali lagi pada keterangan saksi ahli.
Racun sianida ini berbentuk dua.
Jenisnya ada yang berbentuk kristal atau padat.
Dan ada juga yang berbentuk cairan.
Namun ketika semua atau.
Namun ketika dicairkan.
Atau dilarutkan ke dalam air.
Terutama air dingin akan sangat cepat larut.
Dan terkait dengan
Tidak adanya bukti video.
Yang menunjukkan pergerakan.
Tangan ataupun juga pergerakan.
Atau gerak gerik dari Jessica ketika menaruh racun tersebut.
Ini akan segera dibuktikan.
Rencananya memang pada hari ini akan dihadirkan.
Saksi ahli dari IT.
Begitu atau informatika terkait dengan.
Tidak hadir dan rencananya akan dihadirkan pada esok hari.
Dan saksi ini juga digadang-gadang.
Menjadi salah satu saksi mahkota.
Yang akan dihadirkan oleh pihak.
Dari Wayan Mirna Salihin.
Darmawan Salihin selaku ayah dari
Selalu mengatakan bahwa akan.
Menunjukkan video CCTV.
Yang sebenarnya yang bisa memperbesar.
Atau melakukan sistem zoom in begitu.
Pada rekaman CCTV yang selama ini.
Diperlihatkan dalam persidangan justru tidak memperlihatkan apa-apa.
Justru tidak memperlihatkan.
Adanya gerakan tangan dari Jessica.
Ketika memasukkan racun.
Namun hanya saja secara subjektif.
Yang juga dijadikan landasan oleh jaksa.
Memang ada pola-pola yang dilakukan oleh Jessica.
Kematian dari Wayan Mirna Salihin.
Seperti datang terlebih dahulu.
Mengeset meja dengan menutupi dengan paper bag.
Dan juga memesan minuman terlebih dahulu.
Dan membayarnya terlebih dahulu.
Itu dianggap menjadi salah satu delik.
Yang seharusnya sudah muncul dalam unsur perencanaan di pasal 345.
Direct evidence atau bukti langsung yang sangat menunjukkan secara objektif.
Adanya gerakan tangan.
Ataupun gerakan tubuh yang memperlihatkan Jessica.
Mencampurkan racun ke dalam minuman yang diminum.
Ini memang sampai detik ini.
Belum bisa dibuktikan di pengadilan.
Baik, terima kasih Mahardika Utama.
Koresponden CNN Indonesia langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.